Jurnalis itu harus dibekali wawasan yang memadai agar ketika di lapangan.
Dia punya perspektif yang luas dalam melihat isu atau masalah.
Dengan wawasan, kita bisa bersikap, berpikir, dan mengambil keputusan yang dilandasi oleh logika dan tidak sekedar emosi belaka.
Saya setuju seorang jurnalis harus transparan dalam menyampaikan berita.
Harus berdasarkan data dan fakta, bukan asumsi serta praduga.
Jurnalis atau media harus memberikan kesempatan atau porsi yang sama atau cover both side.
Sehingga produk berita yang disampaikan akurat dan faktual.
Serta berimbang dan tidak memihak apalagi menyudutkan.
Saya Yudi Yudawan untuk CNN Indonesia.